Perjuangan diketahui akan menggelar rapat kerja nasional atau Rakernas pekan ini pada tanggal 24 hingga 26 Mei 2000.
Sejumlah agenda akan dibahas dalam Rakernas, salah satunya adalah soal arah politik PDI Perjuangan.
Apakah berada di dalam ataukah di luar pemerintahan?
Mungkin Rakernas tahun 2023 di JIExpo Kemayoran, Jakarta jadi momen terakhir Presiden Joko Widodo bersama Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarnoputri.
Panasnya hubungan Mega Jokowi tampak kian nyata.
Setelah beberapa hari lalu, Ketua DPP PDI Perjuangan, Djarot Saiful Hidayat, lantang menyebut tak mengundang Presiden Jokowi dan Wapresnya dalam Rakernas PDI Perjuangan 2019.
Djarot bahkan bilang Presiden dan Wapres tak diundang lantaran sibuk dan menyibukkan diri.
Sementara Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut posisi partai akan ditentukan dalam Rakernas, apakah berada di pemerintahan atau tegas di luar pemerintah.
Sekali lagi, Rakernas akan membahas hal-hal yang sangat strategis.
Apakah sikap PDI Perjuangan terkait dengan berada dalam pemerintahan?
Atau di luar pemerintahan, nanti kita akan mencermati seluruh dinamika termasuk pembahasan di dalam Rakernas.
Karena nanti ada komisi sikap politik yang akan membahas setelah mendengarkan masukan-masukan dari DPD partai.
Merespon tadi undangnya Presiden Jokowi di Rakernas PDI Perjuangan, Maruarar Sirait yang dulunya politisi PDIP namun sekarang bergabung dengan Partai Gerindra tak banyak berkomentar.
Ara hanya bilang kita hormati keputusan.
PDIP. Kan Pak Jokowi sudah sampaikan terima kasih, ya begitu. Saya pikir itu kita hormati itu.
Rakernas PDI Perjuangan sendiri akan dilaksanakan mulai Jumat hingga Minggu pekan ini.
Tentu keputusan Ketua Umum PDI Perjuangan, Megawati Soekarno Putri akan dinanti.
Utamanya, bagaimana sikap parpol berlambang banteng moncong putih ini, apakah akan tetap di dalam atau di luar kekuasaan?